Kehidupan tak pernah berakhir.
Percaya atau tidak, ini adalah nama sebuah restoran yang terletak di Jalan Pajajaran, Kota Bandung, Jawa Barat.
Temanya makanan sehat.
Dan resto ini akan membuat Anda menyukai sayuran.
Jadi semua menunya cocok untuk vegan.
Tapi kok ada rendang dan sate?
Yuhu, ini dia menu yang sudah saya pesan.
Lengkap banget, ada nasi, sayur-sayuran, sop, dan ada rendang sama sate.
Eits, rendang sama satenya ini bukan dari daging asli.
Tapi dari berbahan dasar vegan atau sayur-sayuran.
Spesifiknya adalah berbahan dasar kacang kedelai yang dipadatkan.
Wah, seru kan? Sudahlah nikmat, bebas kolesterol pula.
Jadi memang bikin kehidupan lebih sehat.
Tapi kok namanya kehidupan tak pernah berakhir sih?
Gampang diingat semua orang. Itu adalah kita sebut sebagai untuk orang bisa termotivasi untuk pola hidup sehat.
Oke, lanjut. Kalau di sini anggap aja kayak di rumah sendiri ya.
Soalnya memang begitu konsep yang ditawarkan rumah makan Bumi Mitoha.
Di Jalan Ciliwung, Bandung.
Bumi Mitoha artinya rumah mertua dalam bahasa Sunda.
Kalau sudah sampai di sini, jangan lupa cicip ayam kampung ungkep.
Ikan bakar batok kelapa atau bambu.
Serta tumisan daun pepaya dan jengkol.
Zayul Haq, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.